Hai, men. Hai man, hai man, pala lempuk. Siapa lo? Hah? Lo maling ya? Oh, no. Kenalin, gue Dodo.
Dodoski gitu loh. Gue penghuni baru rumah ini. Anak kos gitu loh. Gue dari Amrik gitu loh. Gitu loh, gitu.
Gitu lo, gigi lo togos. Jangan macem-macem lo ya sama gue ya. Lo mau gue pukul, ha? Sabar. Easy, man. Easy.
Nggak diangkat lagi sama si Tony.
Daripada nunggunya gak jelas, mending kita nonton aja yuk.
Boleh, tapi ntar tahun 2013. Oke sayang, kutunggu ya.
Ya, kok kamu telat sih? Masa sih? Emangnya aku telat ya, Ton? Ah, udahlah, nggak usah dipikirin ya. Ayo.
Kita jalan-jalan yuk. Ya udah deh, yuk. Cium dulu dong. Oh, mau aku cium ya, Ton? Oh, enggak. Enggak banyak orang. Tuh, enggak.
Enggak. Yaudah, yuk, yuk, yuk. Kirain mau aku cium. Iya. Kamu kenapa lagi, Ton? Ini pegel. Tuh. Udah. Yuk. Yang, aku cobain.
Baju yang ini dulu ya. Habis lucu banget pink gini. Yang buat kamu nanti aja ya.
Tungguin ya, Yang, beneran, tungguin.
Boleh lihat orang seneng? Aku tuh mau lihat yang sebelah situ. Cakep apa enggak?
Bro, lu jangan macem-macem, bro. Nanti gue ditangkap satpam, bro. Aduh. Ah, bodo amat.
tunggu dulu ya
Gue Anggi, Anggi, temen lo waktu DSMO dulu.
Lu dulu perasaan keibuan banget, kok sekarang jadi Metallica begini lu?
Kenapa jadi begini?
Namanya panjang, Me.
Mendingan sekarang kita nostalgian aja yuk.
Aduh.

aduh gue kebelet pipis
aduh gue kebelet pipis

Lagi.

Sini ada botol plastiknya.
Bisa dipenjara nanti kalau bos buang gituan sembarangan.
Gue gak peduli sama si Lisa lah.
Yang, aduh, aku udah gak kuat banget.
Mendingan kita cabut aja yuk.
Tunggu dulu dong, aku masih nyobain 5 baju lagi nih.
Lima baju ya.
Yang pengen kamu tunggu dulu ya sebentar aja.
Ini gimana, bro? Gue udah kebelet banget nih.
Banget. Dadah, dadah.
Ikut aku dulu, Bos. Lu daripada kita bunuh-bunuhan ya. Daripada nanti bos dibunuh sama bapaknya.
Lihat dulu sana. Mas, mas. Ini sekalian bawa ya manekin ini ya. Kok aneh banget sih, hidungnya pesek gitu. Oh iya.
Aduh, aduh, aduh bro, bro gimana tuh bro, lo tolongin dong. Aduh.
Yang benar. Lu belajar jalan yang benar, jangan kayak orang balet. Cepet. Abi, sini, Bi.
Lu pan laki, Bi. Lu kudu gagah, ye, kudu jantan kayak film Rambo, ye.
Gue belajarin lu jalan, bukan fashion show.
Mata gak mau.
Apaan? Ani. Ya ampun, kamu tuh nggak kapok-kapok ya.
Pantesan Juleha nggak balik-balik ke sini.
Bukan begitu maksudnya. Kita nggak rugi terima si Ani. Kerjanya rajin, orangnya nggak penakut, tegas. Selain dari pembantu, dia bisa jadi satpam.
Dia lagi melatih si Abi tuh.
Sekarang pelajaran kedua, lu tonjokin nih kacang semua sampai pecah.
Hancur-hancuran kagak boleh ada yang utuh. Ayo. Empat.
Kagak disuruh ngebunuh, suruh nonjok kacang sampai hancur. Cepat.
Ini mah di.
Cubit-cubit, tonjok tuh begini nih, tonjok.
Sini aja dong ya, berat.
Kenalin Om, Dodo, panjangannya Dodoski. Tapi Om, Om ini mengingatkan akan idola saya,
Penyanyi. Zarina tahu, Zarina tahu. Phil Collins kan? Bukan. Julio Iglesias? No, no, no, no, no. Bukan.
Ini loh, Om, yang nyanyi.
Tapi gantengan Om kok. Om kan jauh lebih ganteng.
Ya, kuku Zarina kotor. Om ngobrol-ngobrol sama Dodo ya. Zarina mau nyalon dulu.
Duh, senengnya aku seharian ini ketemu berkali-kali secara kebetulan sama belahan jiwaku. Kita emang jodoh kayaknya.
Kok kamu ada di sini sih?
Dicariin orang yang mau nyewa kamar.
Jadi aku punya alasan, sayang.
Aku pura-pura mau nengokin sepupu aku itu.
Padahal aku mau ketemu kamu tiap hari.
Yeah, pacar aku emang baik banget.
Sayang sekarang istirahat aja.
Jangan ke mana-mana soalnya aku nggak bisa nemenin.
Alah, si Dodo lagi.
tunggu tunggu tunggu
Ini Tante Jamila pasti ya.
Tapi kok mirip candil?
Ini rocker juga manusia.
Oh iya, Tante.
Kok tante baru nyambung?
Tapi Tante, boleh saya buang air kecil?
Oh, silakan, silakan.
Hi man, hi man.
Gue penghuni baru rumah ini.
Gue dari Amrik gitu loh.
Gitu loh, gitu loh, gitu loh.
Udah macem-macem lu ya sama gue ya.
Lu mau gua pukul?
Kok ganteng-ganteng kurapan?
Waduh, berani-beraninya lo ngelawan gue.
Tapi boleh juga sih sekali-sekali.